Warga Boyolali, Jawa Tengah turun ke jalan pada Minggu pagi.
Masa menggelar aksi protes atas pernyataan calon Presiden Prabowo Subianto mengenai tampang Boyolali.
Yang ini dinilai merendahkan warga Boyolali.
Warga memenuhi jalanan Boyolali Kota.
Ada dua lokasi konsentrasi massa, yaitu di Gedung Mahesa dan di Jalan Pandanaran.
Khususnya di Simpang Siaga dan Monumen Susu Segar.
Mereka pawai naik sepeda motor keliling kota memprotes pernyataan calon Presiden Prabowo Subianto mengenai tampang Boyolali.
Aksi juga diikuti Bupati, Wakil Bupati, dan Ketua DPRD Boyolali.
Dari pidato Prabowo yang nyinyir terhadap Boyolali. Silahkan melakukan ekspresif dengan sepeda motor, dengan orasi, dan dengan apa pun bentuknya. Tapi satu kata, Bupati tidak mengizinkan menggunakan kesempatan ini dengan hal yang bersifat anarkis, itu yang tidak boleh.